Ya, intensitas hujan memang terus meningkat ya di awal tahun ini dan membuat banyak warga harus waspada terhadap ancaman penyakit demam berdarah.
Nah, ini nih salah satu penyakit yang sering muncul kalau sedang musim hujan seperti ini ya, nyamuknya bersarang di mana-mana.
Di beberapa daerah, kasus penyakit demam berdarah atau DBD mengalami peningkatan.
Sejumlah warga kini tengah dirawat intensif di rumah sakit.
Kesibukan terlihat di ruang rawat anak Rumah Sakit Umum Daerah Bandung.
Dari total 40 tempat tidur anak, 10 di antaranya dihuni pasien anak yang terjangkit demam berdarah dengue.
Pasien DBD di rumah sakit ini sudah ada sejak seminggu terakhir.
Pertamanya panas, demam gitu. Udah dibawa ke klinik, masih panas gitu.
Pas itu dirujuk ke sini, ke rumah sakit ini.
Hasilnya ya itu positif DB.
Penyebab utama DBD ialah gigitan nyamuk Aedes aegypti atau nyamuk demam berdarah yang biasa muncul di musim penghujan.
Dinas Kesehatan Kota Bandung mencatat hingga 19 Januari 2019 ada 48 kasus DBD di Kota Bandung.
Kita sudah membuat surat edaran kepada puskesmas semua bahwa waspada terhadap peningkatan kasus demam berdarah ini.
Baik melalui pemberantasan sarang nyamuk atau PSN, juga 3M plusnya kepada seluruh puskesmas.
Terus mensosialisasikan kepada masyarakat.
Di Kota Sukabumi jumlah penderita DBD mencapai 34 orang, satu di antaranya bahkan telah meninggal dunia.
Puluhan pasien demam berdarah juga dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Kota Cimahi.
Sebagai antisipasi penyebaran jentik nyamuk, petugas Dinas Kesehatan Kota Cimahi melakukan fogging.
Atau pengasapan ke sejumlah rumah warga di daerah yang sudah terjangkit penyakit demam berdarah.
Jumlah penderita DBD juga terjadi di Semarang, Jawa Tengah. Hingga Selasa siang,
Tiga pasien DBD dirawat di Rumah Sakit Wongsonegoro Ketileng, Semarang.
Mayoritas pasien adalah anak-anak.
Jumlah ini meningkat tajam dibanding periode yang sama tahun lalu, yakni 12 pasien.
Selain dari dalam kota Semarang, pasien juga datang dari daerah sekitar antara lain Grobogan, Kudus, dan Demak.
Bahkan apabila ruangan penuh, itu pun kami akan menitipkan ke ruangan yang lainnya yang.
kalau perlu kita akan menitipkan ke ruangan lainnya
Kalau perlu bangsal pun lorong, kami akan menggunakan lorong-lorong untuk merawat pasien demam berdarah.
Warga diimbau selalu menjaga kebersihan dan menjaga kondisi tubuh untuk mencegah terjangkit DBD.
Tim Liputan CNN Indonesia.